Seperti banyak pemilik restoran di Amerika Serikat,
Pemilik sebuah restoran steak di San Francisco, negara bagian California ini.
Kesulitan memperoleh pramusaji dan pekerja lainnya. Yeah, you certainly have to be creative now.
Begitu mendapat pekerja baru, kadang sulit mempertahankan mereka. When you find someone, you find someone good, you want to hang on to them. And that's definitely been another trend that's shifted. It used to be that you would manage by
Take care of your people in order to keep them, right? Kondisi serupa dialami pemilik Red Bay Coffee.
Kedai kopi di Berkeley tak jauh dari San Francisco.
Especially within the retail sector and the hourly workforce and finding people to work. Para pemilik usaha pun saling bersaing memberi insentif hingga gaji lebih tinggi.
Businesses, but also with the large guys who are able to offer a little bit more than we can. Sektor keramahtamahan mencakup tak hanya restoran,
Tapi juga hotel dan bar termasuk yang masih terdampak pandemi.
Meski kini telah lama bisa beroperasi penuh.
Menurut pantauan kantor berita Associated Press,
Jumlah pekerja sektor ini belum setara angka pra-pandemi.
Jumlah lowongan kerja di Amerika Serikat jauh melampaui jumlah pencari kerja dan bahkan angka terakhir menurut Biro Statistik Ketenagakerjaan.
Mendekati dua lowongan pekerjaan untuk masing-masing pencari kerja.
Kondisi inilah yang menurut Bank Sentral AS atau Federal Reserve.
Dalam suratnya kepada Kongres.
Yang membuatnya tidak bisa begitu saja mengubah kebijakan soal suku bunga acuan.
Dalam pertemuan terkini.
The Fed menangguhkan kenaikan suku bunga lebih lanjut.
Meski siap menaikkan lagi hingga dua kali sepanjang tahun ini.
Quite nicely. Although the Fed opened the door to another couple of interest rate hikes before the end of the year, at the same time made it clear that they will be led by the data. And so if inflation continues to fall, that may not happen. Bila pun laju inflasi telah mereda dari puncaknya.
Angkanya masih jauh dari target Bank Sentral.
We want to see it moving down decisively. That's all. We're, you know,
Of course, we are going to get inflation down to 2% over time. We don't wanna do... We wanna do that with the minimum damage we can to the economy.
And we will. And we just don't see that yet.
Pertemuan The Fed selanjutnya adalah pada 25 hingga 26 Juli.
Dari Washington DC, Nova Purwadi dan tim VOA.